Ketika Presiden memanggil Ibu Susi pada hari Jumat lalu ya, itu disebut-sebut sedang membicarakan.
Sama sekali tidak bicara. Apa, Bu, yang Disampaikan? Katanya.
Tukar tempat apa wartawan, enggak ada sama sekali.
Kita bicara tentang program KKP yang 3.500 kapal, tentang pembangunan pulau terluar integrated.
Ada 10 pulau, kemudian ada program cold storage di pulau-pulau itu, kapal angkut, kapal nelayan.
Sama sekali tidak bicara lain-lain.
Dan juga Apa masa presiden bicara reshuffle sama saya. Tentu saja begitu. Dan
Mungkin mengkomunikasikan tentang struktur baru tidak begitu.